Video amatir ini merekam proses sholat jenazah yang dilakukan petugas kesehatan Rumah Sakit.
Umum Daerah Dr. Kusma Tuban. 6 petugas menggunakan alat pelindung diri sholat menghadap.
Ambulans berisi jenazah pasien dalam pengawasan COVID-19. Sebelumnya, pasien sempat menjalani
Isolasi selama 4 hari karena mengalami sakit dengan gejala mirip COVID-19 setelah hasil.
Rapid test pasien positif. Proses pemakaman jenazah. Namun hasil tes swab masih belum keluar. Pasien berjenis kelamin
Perempuan tersebut sehari-hari bekerja sebagai pedagang sayur di pasar tradisional Bojonegoro.
Pasien ternyata pernah kontak dengan penjual di sebelahnya yang terlebih dahulu meninggal.
Akibat COVID-19. Jenazah pasien kemudian dimakamkan di pemakaman umum Desa Sendangharjo,
Kecamatan Parengan, Kabupaten Tuban. Proses pemakaman dilakukan sesuai protokol.

Sebelahnya itu dinyatakan PDP Bojonegoro dan meninggal, sebab belum jadi juga. Gitu. Saat ini pasien dalam pengawasan di